Eh, bahu jalan di mana?

Parkiran bukan bahu jalan.
Adu mulut antara ketua RT dan seorang pemilik usaha ini terjadi di Jalan Niaga Pluit, Penjaringan, Jakarta Utara, Rabu sore.
Salah satu pemilik usaha tidak terima ditegur oleh ketua RT sehingga terjadi cekcok.
Menurut Ketua RT, bahu jalan selebar 18 meter telah diserobot oleh puluhan ruko yang berada di kawasan ini.
Selain jalan yang semakin sempit, saluran air yang tertutup bangunan membuat kawasan ini sering tergenang air apabila hujan.
Saya udah menyampaikan ini dari tahun 2019 sampai hari ini tahun 2023 bahasa belum juga ada pelaksanaan pembongkaran.
Kalau misalnya dalam tempo yang 3-4 bulan ke depan ini tidak dilakukan penindakan, akan seluruh Pluit ini sama seperti ini.
Dari puluhan pemilik ruko yang ditegur pihak RT.
Salah satunya telah membongkar dan mengembalikan fungsi bahu jalan dan saluran air.
Ketua RT mengaku sudah melayangkan surat terkait penyerobotan lahan ini kepada pihak kelurahan dan kecamatan.
Belum mendapat tanggapan. Tim Liputan CNN Indonesia.